Bagaimana respon keluarga mendiang Yosua Hutabarat terkait tuntutan terdakwa Putri Candrawathi?
Kita telah tergabung dengan keluarga mendiang Brigadir Yosua.
Selamat siang, Pak Samuel Simanjuntak.
Ya, selamat siang, Pak.
Ya, baru saja kami mendengar tanggapan dari Ibunda Yosua Hutabarat.
Tadi beliau juga tidak bisa menahan tangisnya dan merasa kecewa dan merasa tidak manusiawi terkait dengan tuntutan yang dibacakan oleh JPU.
Bagaimana respon Anda terkait tuntutan terdakwa Putri Candrawathi selama 8 tahun penjara?
Ya, itulah ungkapan dari seorang perempuan, dari hati seorang perempuan yang kehilangan nyawa anaknya, dirampas secara ya tadi.
Jadi oleh karena
Itu istri saya itu kecewa dari tuntutan yang dibacakan oleh jaksa penuntut umum.
Dan dia pun tadi ikut mendengarkan tuntutan-tuntutan yang dibacakan oleh jaksa penuntut umum.
Bahwa di tuntutan itu tertera bahwa secara sah dan meyakinkan Putri Candrawati serta dalam persoalan ini.
Baik, Pak Samuel, bagaimana dengan tanggapan Anda?
Apa saja harapan Anda sebenarnya terkait dengan tuntutan Putri Candrawathi ini?
Seberat apa yang Anda harapkan?
Ini kan sudah dibacakan jaksa penuntut umum tuntutannya 8 tahun.
Harapan kami satu-satunya adalah kepada majelis hakim.
Kiranya majelis hakim nanti memberikan bagi kami keadilan yang seadilnya.
Joshua. Itu pun hilangnya secara sadis.
Jadi harapan kami satu-satunya adalah majelis hakim untuk di pemutusan perkara ini nanti.
Baik, Pak Samuel, Anda juga mengharapkan nanti keputusan vonis nanti di tangan tentunya hakim selanjutnya.
Dan sebelumnya kami juga sudah mendengar Ferdy Sambo dijatuhkan tuntutan seumur hidup.
Bagaimana respon Anda terhadap
Tuntutan seumur hidup Ferdy Sambo?
Dari kemarin itu sudah saya tanggapi soal tuntutan seumur hidup bagi Ferdy Sambo.
Itulah yang dibacakan oleh jaksa penuntut umum.
Dan sama dengan harapan kami, kiranya hakim juga memberikan keputusan yang seadil-adilnya bagi kami.
Korban.
Ya, baik Pak Samuel.
Tentunya sore nanti kami akan melihat bersama pembacaan tuntutan kepada Richard Eliezer.
Bagaimana harapan Anda terhadap pembacaan tuntutan kepada Richard Eliezer yang akan segera digelar sore nanti?
Yang pertama sekali harapan kita soal pembacaan tuntutan terhadap jalan dengan baik.
Dan yang kedua itu, Jerry ini kan adalah seorang justice kolaborator.
Yang telah diajukan oleh LPSK.
Ke jaksa penuntut umum.
Kita tunggu aja keputusannya nanti dari majelis yang memutuskan apakah si Eliezer layak menjadi justice collaborator.
Baik, terima kasih Ayah Yosua Samuel Hutabarat.
Kami tentunya mengharapkan sidang ini berjalan dengan seadil-adilnya.
Dan hakim juga akan memutuskan vonis seadil-adilnya.
Dan CNN Indonesia tentunya akan terus memantau perkembangan sidang.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Report.